Sama Em dan Papa baik sama cucu. Papa nggak pernah minta uang sama cucu. Malahan cucu yang sering.
Kasih uang ke papa. Itu pun cucu teh harus maksa dulu baru papa mau nerima. Encut, Encut jangan sedih terus yuk. Encut harus sabar. Kalau Encutnya
Sedih, nanti akunya ikutan sedih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dut, kamu jangan bilang apa-apa sama Ciyoyo. Yup. Eh, ada cucu. Cek. Moms. Udah makan belum? Belum, Cek. Yuk makan dulu yuk. Ayo. Kamu udah siapin? Belum. Ya.
Pak, jadi nggak sih ke rumah Ustadz Kemet?
Bukannya sebaiknya kita mengundang Ustadz Kemet secara pribadi ke pernikahan anak kita?
Itu kan kata apa sekalian silaturahim.
Apalagi Ustadz Kemet kan yang membesarkan calon mantu kita sejak kecil. Ya.
Yaudah kalau gitu kita makan dulu, Ama.
Pak, makanannya udah Mimin siapin di meja makan.
Bapak-bapak perabotna yuk.
Assalamualaikum, Kang Oding.
Kita ke musola dulu yuk.
Nanti aja Mang Ocad, takut ada pelanggan.
Siapa tahu habis sholat rezeki pada datang.
Rezeki akan ke mana?
Kalau bukan rejeki, biar ditungguin sampai habis waktu sholat.
Gak mungkin ada pelanggan yang datang.
Untuk bekal duniawi.
Yang umumnya tidak lebih dari 100 tahun.
Kita rela melakukan apa saja.
Bahkan yang paling sulit sekalipun.
Bangun di pagi buta.
Baru pulang ke rumah setelah larut malam.
Rasa letih dikesampingkan.
Tapi untuk bekal akhirat yang abadi.
Meluangkan waktu 5 menit pun.
Padahal kehidupan dunia ini.
Tujuannya untuk mencari bekal untuk kehidupan di akhirat.
Dunia terbalik. Astagfirullahaladzim.
Ke mana si pedut perginya lama bener nggak balik-balik?
Bener-bener marah sama kamu kali, Ceng.
Emang bener fotonya mirip sama dia kan?
Ya mirip, tapi mungkin tidak sih?
Sebenarnya Dadang dan Dudung itu adalah kembaran.
Mereka adalah bayi kembar yang terpisah.
Sejak baru lahir itu.
Dadang diurus sama orang tuanya.
Mungkin diasuh sama orang lain. Iya.
Beda nasib lagi kan. Mirip banget senyumnya bisa.
Mang, saya harus sholat zuhur dulu, Mang.
Saya tinggal dulu sebentar ya.
Saya juga mau pamit sekalian, Kum.
Mangga, mangga, mangga.
Kamu pulangnya ke rumah kamu atuh, Doi.
Ini maafnya pintunya saya tutup.
Mamang pengen banget ketemu.
Mumpung Mamang masih hidup.
Mang, Em teh udah balik ke Riyadh.
Udah balik ke Arab tadi pagi.
Nanti Aceng sampein ke Mas Suha nya.
Terima kasih, Ceng.
Mamang tunggu di musola ya.
Beli emasnya sekarang yuk.
Beli emas itu gak bisa sembarangan.
Nanti aja kita bareng sama Akum sama Esi belanja ke Bogor.
Nanti belinya kita barengin.
Biar mereka tahu berapa gram emas yang kita beli.
Masa beli emas 60 gram gak ada saksinya?
Tapi kan nanti bisa dipamerin, Ma.
Ya beda, Pa.
Papa mah gak ngerti yang gitu-gituan sih.
Kalau nggak sabar.
pak mah salat zuhur yuk
mak gue doa tuh
ih papa duluan dong
mak gue doa tuh

Pak.

Dong, kan papa.

Dan setelah saya pikir-pikir.
Saya teh nggak bisa menerima pekerjaan nyuci baju teh.
Tapi kalau ada pekerjaan yang ringan mah saya mau.
Ada, Sep, pekerjaan yang ringan.
Apa itu, Dan?
Ngecek transferan ke rekening saya tiap bulan, Sep.
Mau? Ringan kan?
Ya udah kalau begitu.
Kue cincin ganas turi.
Sudah miskin nggak tahu diri.
Jangan main HP terus.
Capek ngasih taunya.
Tiap hari dikasih tahu masih aja begitu.
Udah main handphone aja nggak bisa berhenti.
Ini Ice berhenti, Bi.
Mang, Ice boleh minta gaji bulan depan nggak?
Buat beli kuota.
Kerja aja belum.
Kamu bisa aja nyari masalah buat dimarahin sama bibi kamu.
kau kalahkanitories kaga

Permainan apa?
Permainan sambung kata, Pon.
Itu permainan menyambung kata.
Untuk memancing daya spontanitas dan juga membuat anak-anak kreatif dengan cara yang menyenangkan.
Kopi Popon di mana ya?
Kamu simpennya di mana?
Popon teh lupa, Bu.
Cuma cara ngomongnya aja tuh benerin dikit ya. Ya itu mas.
Mat? Enak aja lo kumis Bang Sudirin dicukur. Justru ini yang gue suka dari abang, tau lo?
Oh, Bang. Gede banget, Mas.
Ane yakin, Bang, abang bakalan bisa jadi Radityo. Pokoknya, Bang, ntar.
Lo emang bener, Mat.
Ini kesempatan kagak bakal datang dua kali.
Makanya abang mesti manfaatin bener.
Mat, ada cewek noh.
Wah, wih. Wah, udah cakep juga tuh, Bang.
Dia masuk mobil tuh, kayaknya dia mau keluar tuh.
Oh iya. Mat, mat.
mat mat dia mau keluar mat
Dia mau keluar.
Rumahnya gede banget ya.
Eh, tapi itu cewek siapa ya?
Nah, itu pasti istri pengusaha itu, Bang.
Cakep dan seksi kan?
Cakep banget, Mat. Kayak Happy Salma.
Pokoknya ayah kagak rela kalau abang deket sama tuh cewek.
Cemburu dia, Bang.
Dengerin abang.
Sumpah demi Allah.
Gumpal, gumpal.
Siti, Siti dengerin abang nih.
Ya, abang janji deh.
Gimana? Udah ada perkembangan belum?
Udah kamu temuin?
Aku mau ketemu sekarang.
Aku pikir aku gak mungkin bisa ketemu lagi suamiku.
Saya mau menikah.
Kamu menikah?
Ya ampun.
Kamu kan sahabatku.
Minggu depan.
Sorry, selamat, selamat.
Tuh bini pengusaha kagak bakal ngenalin abang.
Nah, itu dia masalahnya, Mat.
Dibiasain dong, Bang.
Dari orok udah kayak begini.
Lu kan tahu gue tidur aja ngorok.
Hobinya main catur.
Tenang aja, Bang.
Lu.
Biar semuanya gue yang ngatur.
Yang penting jangan lupa.
Komisi buat gue.
Tenang aja, kalau gue jadi orang kaya.
Lu semua kebagian jatah.
Yes, dengerin tuh.
Ah, udah deh, minggir, minggir.
Tapi abang jangan sampai kecantol ya sama tuh cewek.
Ntar situ Mas Madu dilupain lagi.
Siti Manis Madu tenang aja, ya.
Kagak bakal selingkuh.
Abang cuma cinta sama Siti Manis Madu.
Gini aja, Bang.
Mendingan abang mulai sekarang pura-pura lupa ingatan.
Abang karang deh sendiri ceritanya.
Ya pokoknya abang merasa seolah-olah tuh udah lupa sama semuanya.
Berarti gue mesti latihan dong, Man.
Kan tadi gue yang bilang.
Gue yang ngajarin.
Ah, jelek-jelek ini, Bang.
Pernah jadi sutradara Lenong Kampung.
Gaya lu sutradara kayak gini.
Emang sutradara kayak begini, dekil.
Menurut berita yang udah gue baca.
Radityo itu orangnya kalem.
Kagak teriak-teriak kayak abang.
Ih, dari sononya udah begini, Mat.
Elah, elah kalau dikasih tahu teka banget.
Yaudah kalau gitu abang sekarang coba ngomong dah.
Seolah-olah abang lagi ngomong sama bini abang yang cakep entuh.
Panggil aja mama.
Cuman mamanya yang enak.
Apa mau makan nih, lapar banget.
Kagak pantas, kagak enak didengarnya.
Yang elitan dikit dong.
Papa atau kakak atau darling yang kerenan.
Wah, kagak pantas banget.
Coba deh, Bang.
Bang, itu udah bagus. Cuman masih norak.
Kampungan, masih kagak enak didengarnya.
Elah, susah banget sih, Mat. Gue udah ngomong begini salah, begitu salah. Gimana yang bener?
Iya, makanya nih dengerin Mamat bin Koing. Makanya penuh penghayatan, Bang, penuh penghayatan.
Tarik nafas pelan-pelan.
Terus buang lagi pelan-pelan.
Gitu doang juga gue bisa.
Ya, kayak tadi kan gue juga ngomongnya begitu.
Orang kayaknya udah istri kek. Udah buruan dah, pakai deh.
Coba dah pakai, Bang, siapa aja ketularan ngomongnya.
Gue pakai.
Orang kaya gue.
Pantes banget jadi orang kaya, Bang.
Cuma cara ngomongnya aja tuh benerin dikit ya.
iya itu masalah gampang banget ya
Satu lagi tuh, Bang.